Dan seperti apa new normal di Arab Saudi?
Kami sudah terhubung dengan WNI Indonesia di Arab Saudi.
Selamat malam Mas Hashim untuk waktu Indonesia.
Selamat malam, Pak.
Baik, Mas Hashim, langsung saja kami ingin tahu pertama.
Apakah kemudian masjid-masjid yang buka ini hanya di kota Mekah saja?
Atau kota suci lain di Madinah juga dibuka, Mas Hasim?
Atau seperti apa?
Ya, untuk ini sementara untuk ini udah Arab Saudi sudah buka kesempatan.
Ibadah di masjid-masjid yang ada.
Lalu di Masjidil Haram juga ada keterbatasan.
Sesuai dengan mengikuti COVID pandemi yang telah ditetapkan oleh Arab Saudi.
Dan di Jeddah pun seperti itu.
Artinya memang semua masjid sebetulnya sudah dibuka ya di Arab Saudi.
Tidak hanya di Kota Mekah saja atau bagaimana?
Ya, semua masjid sudah dibuka di Arab Saudi.
Semua masjid sudah dibuka di Arab Saudi.
Mengikuti kriteria yang sudah ditetapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Ataupun protokol kesehatan.
Dengan ya menggunakan masker.
Dan juga membawa sejadah masing-masing.
Sehingga pencegahan itu.
Dan juga jarak pun sudah ditentukan.
Dan setiap masjid pun dikasih tanda-tanda.
Di mana mereka harus berdiri melaksanakan sholat.
Agar tidak adanya perdesakan.
Sama untuk pencegahan wabah ini.
Oke, artinya ada kriteria.
Yang sudah ditetapkan tadi yang juga Anda sudah sebutkan.
Ada sejumlah peraturan.
Ataupun protokol kesehatan.
Bagi jemaah yang ingin.
Sholat begitu atau beribadah.
Di tempat ibadah.
Bagaimana dengan pembatasan?
Apakah di sana juga ada pembatasan?
Soal jumlah orang yang datang.
Ke sana atau seperti apa?
Ya, untuk pembatasan ini.
Ataupun pengurus masjid itu.
Dia standby di depan pintu masjid.
Sehingga ketika masjid sudah full,
Maka jamaah yang ingin menunaikan ibadah.
Sholat itu dicegah oleh mereka.
Agar tidak masuk.
Sehingga sebagian dari jamaah.
Karena dilarangnya masuk.
Karena sudah menyatakan full.
Dan cukup melalui sesuai dengan yang mereka sudah atur.
Nah, sebagian jamaah juga melaksanakan sholat.
Di luar masjid ya, di
Di teras atau di halaman.
Tapi itu juga tetap mengikuti.
Peraturan-peraturan yang telah ditetapkan.
Oleh Arab Saudi.
Protokol kesehatan Arab Saudi.
Antusiasme masyarakat atau jemaah.
Cukup tinggi ya.
Untuk kembali beribadah di masjid.
Di kota kota suci.
Atau mungkin masjid di seluruh Arab Saudi?
Oh iya Pak, alhamdulillah.
Sementara ini keadaan saat ini.
Begitu awal lockdown dibuka.
Tentunya tadi pagi ya.
Ada sholat gerhana matahari.
Dan mereka sangat gembira.
Mereka juga walaupun.
Mereka juga tetap waspada.
Dan mencegah agar.
Usaha yang telah dilakukan oleh Arab Saudi.
Dan juga terhadap warga asing.
Yang begitu baik.
Untuk mencegah agar tidak tersebarnya.
Virus corona dengan dibukanya lockdown.
Maka mereka benar-benar jamaah pun.
Mematuhi aturan-aturan yang telah ditetapkan.
Oleh Arab Saudi ataupun protokol kesehatan Arab Saudi.
Baik, Pak Hashim, selain
Tempat ibadah selain masjid.
Bagaimana dengan new normal?
Di Arab Saudi, khususnya di tempat-tempat.
keramaian yang lain, di ruang ruang publik.
Atau mungkin di mal, di pusat perbelanjaan.
Seperti apa situasinya di sana?
Arab Saudi sudah membuka pengumuman kemarin.
New normal ataupun.
Yang dibuka dicabutnya.
Aktivitas di perekonomian.
Berjalan, bertahap berjalan.
Seperti salon dan juga tempat olahraga.
Hanya terbatas hanya sekedar fitnah.
Seperti tempat berenang ataupun.
Yang sekiranya berdesakan itu juga masih ditutup.
Dan perempuan sudah mulai dibuka.
Tapi sudah dikasih edaran.
Oleh Arab Saudi.
Yang mereka harus.
Gunakan dan ditempel di depan.
Toko masing-masing atau di depan.
Barbershopnya atau tempat salon.
Dan juga bioskop sudah dibuka.
Juga di Arab Saudi sudah mulai.
Namun tetap semuanya itu ada.
Persyaratan-persyaratan yang sudah.
Diterapkan di masing-masing.
Juga ditetapkan sehingga.
Mal juga dibuka dan tempat.
Food court juga sudah mulai dibuka.
Namun mereka sudah menetapkan.
Bagaimana agar jamaah itu.
Atau masyarakat yang antusias.
Ingin mereka berhibur ataupun.
Mengganti suasana yang sudah.
Lama mereka duduk di rumah.
Sehingga mereka juga harus mematuhi.
Tempat wisata ya ataupun tempat.
Perekonomian yang sudah dibuka.
Arab Saudi.
Oke, Pak Hashim terakhir.
Melihat Arab Saudi sudah membuka.
Atau sudah masuk ke era new normal ya.
Dengan sejumlah tempat-tempat keramaian.
Termasuk juga di masjid.
Sudah kembali dibuka.
Apa imbauan dari KBRI bagi WNI?
Yang ada di sana?
KBRI selalu memantau.
Masyarakat Indonesia yang ada di
Yang ada di mana pun berada di Arab Saudi ini.
Selalu karena KBRI juga mempunyai.
Website Saudi Media.
Sehingga semua peraturan-peraturan WNI.
Yang tidak memahami.
Edaran yang diberikan Arab Saudi.
Berupa bahasa Arab.
KBRI sangat memudahkan kami.
Dan juga memudahkan masyarakat.
Dan diterjemahkan serta disebarkan.
Ke masyarakat Indonesia.
Yang begitu luas.
Sehingga KBRI juga memantau agar.
Warga Indonesia yang ada di Arab Saudi ini.
Mematuhi semua aturan-aturan yang diterapkan oleh.
Dan juga peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh.
kementerian yang ada di Arab Saudi.
Kementerian Dalam Negeri ini.
Agar semuanya ini.
Saat ini kita harus waspada dan mencegah.
Sehingga KBRI selalu mengatakan.
Jagalah, janganlah ketika.
Waktu yang sudah dibuka.
Lockdown yang sudah dibuka.
Dengan.

Kita juga menjaga kesehatan kita.
Dan selalu update to update.
Dari KBRI dan KJRI juga.
Oke, baik, terima kasih banyak Pak Hashim Hilabi.
Sudah berbagi informasi dengan kami.
Terkait dengan situasi ataupun.
Terima kasih Pak Hashim.